Kalau menurut gue.
Saya mau angkat telepon.
Saya harus jemput Pak Sofyan di mana ya?
Saya segera meluncur.
Pipi teh lagi sama penumpang.
Pipih teh lagi.
Masya Allah, Mi.
Dibawa siapa ya?
Mana saya tahu, Pur.
Jas hujan baru beli langsung hilang.
Lu kenapa, Tis?
Saya mau.
Curhat apa?
Tadi saya ketemu Neng Rika.
Terus Neng Rika marah sama saya.
Tis, curhatnya terusin ntar.
makanya gue udah mau curhat
Bocor lagi nih ban.
Di sini tukang tambal ban di mana ya?
Saya tuh baru putus, Bang, sama pacar saya.
Jual.
cukup cukup cukup
cukup cukup cukup cukup
Pasar. Kenapa jadi gua yang diomelin?
Terus bagaimana dengan motor yang tadi?
Kita juga yang kena, Bos.
Kalau polisi nuduh kita penadah,

Terus kita dibawa ke polisi gimana, Bos?
Lo aja yang pergi sebagai saksi.
Bos takut ditilang.
Bos nggak takut ditilang.
Ah, elah. Udah jauh-jauh jalan, tidur nih tukang tambal.
So, cari tempat lain aja.

Sampai di mana curhat lu tadi?
Sekarang gue udah bisa konsentrasi.
Sampai Neng Rika marah sama saya.
Kalau menurut gue.
Saya harus jemput Pak Sofyan di mana ya?
Saya segera meluncur.
Udah sana pergi.

sial banget gua
Bos, motor yang menginap di sini bagaimana? Dipindah ya?
Kalau lo bisa diem, kenapa lo jawab?
Lo penakut amat sih dituduh jadi penadah. Lagian juga nggak ada polisi yang nanya.
Trauma, Bos.
Pernah masuk gara-gara jadi asbak. Penadah.
Jangan lo inget zaman lo dulu.
Sekarang lo bukan penadah, lo tukang parkir.
Nih, gua bawain ikan tongkol disambelin kesukaan lu.
Jangan sampai kagak dimakan ya.
Gue udah capek-capek tuh bikinin.
Nih lo makan.
Terima kasih, Bos. Saya masih kenyang.
Bukan, maksud saya ini dukunya asli Palembang.
Kalau dukunya iya asli Palembang.
Sekilonya berapa, Bang?
Ah, bukannya 10.000.
Itu seminggu yang lalu, waktu masih musim.
Emang sekarang udah gak musim?
Udah enggak, Bang, udah ganti musim layangan.
Ya udah, kalau saya beli 10.000 dapat sekilo ya.
Kalau saya beli 10.000 bisa nggak?
Bisa, Bang, tapi nggak dapat sekilo.
berapa ini beli
Lo gak suka masakan emak gua?
Kalau lo suka, kenapa makannya pelan?